Bisa saja belum, kuartal keempat memang meredah. Tadi pagi kita baru dapat informasi itu.
Tapi kita sendiri memang harus tetap optimis, tapi tetap harus waspada.